Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria Adi Purnama.
Perkara pembunuhan Brigadir Yosua akan menjalani sidang vonis di PN Jaksel pada hari ini.
Iya, betul sekali.
Di mana sebelumnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan
Menunda pembacaan putusan atas terdakwa Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria.
Hakim menyatakan belum siap dengan putusan untuk dua terdakwa kasus obstruction of justice.
Perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua tersebut.
Kita akan meminta pandangan pakar hukum pidana Universitas Tarumanagara,
Mas Heri Firmansyah melalui sambungan daring terkait prediksi vonis terdakwa.
Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria di PN Jaksel.
Selamat pagi, Mas Heri.
Ini kira-kira menakar vonis terdakwa dari Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria hari ini.
Apakah majelis hakim ini bakal mempertimbangkan hal-hal yang memberatkan?
Dan juga meringankan untuk kedua terdakwa.
Baik, terima kasih sebelumnya, selamat pagi juga Mbak Nisa dan Mbak Sarah ya.
Menurut saya begini, bahwa kasus ini kan tidak berdiri sendiri ya.
Kemarin di kasus 338, 340 KUHP, Sambo dan kawan-kawan termasuk Eliezer sudah diputuskan.
Untuk perkara pokoknya yang berkaitan dengan obstruction of justice.
Dan Undang-Undang ITE kali ini untuk Hendra Kurniawan dan kawan-kawannya juga.
Kalau yang sebelumnya sudah ada putusan buat Arif Rahman gitu kan.
Bahkan rata-rata maksimal hanya 1 tahun.
Kalau kita lihat tuntutan di Hendra Kurniawan dengan Agus Nurpatria ini kan.
Juga lebih dari 3 tahun begitu ya.
Jadi kalau melihat juga fakta kemarin Sambo sudah mengatakan.
Harusnya dia yang paling bertanggung jawab dalam perkara ini.
Ya, itu sudah hal yang menurut saya sudah bisa meringankan.
Bermaksud membela, tapi itu fakta hukum yang tidak boleh kita abaikan.
Nah, dalam konteks yang lain, tentunya itu menguntungkan bagi Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria.
Bahkan itu juga terjadi di Arif Rahman dan lain-lainnya.
Tapi bahwa pertanggungjawaban pidana itu kan sifatnya individu ya, sangat personal.
Maka ada kontribusi mereka yang kemudian akan dipertanggungjawabkan secara pidana.
Berdasarkan porsi kesalahannya.
Kalau bahasa hukum kemarin, bahasanya hakim adalah yang setimpal dengan perbuatannya.
Nah, kalau kita lihat di kasusnya Arif Rahman, karena ini bagian dari informasi berjenjang.
Yang disampaikan dari Sambo ke Hendra Kurniawan, ke Agus Nurpatria, dan seterusnya ke bawah.
Sampai ke Cuk Putranto, Baikuni Wibowo, Arif Rahman, dan Arif ya, dan Irfan ya, yang kemarin juga sudah diputus ya.
Nah, kalau kita lihat kan porsi-porsinya itu adalah dari apa yang sudah diputuskan hakim.
Pertimbangannya adalah kata mengamankan saja itu sudah dimaknai negatif.
Dan mereka yang masuk dalam konteks sebagai penyidik sudah punya pengalaman.
Itu dianggap orang-orang yang secara pengalaman harusnya bisa menolak perintah atasan yang bertentangan dengan hukum.
Karena ini juga sudah ada aturan main di peraturan Kapolri nomor 14 tahun 2011 kalau saya nggak salah ya.
Tentang kode etik profesi Polri yang dalam hal ini bawahan itu sebenarnya boleh menolak perintah atasan.
Jika bertentangan dengan tiga hal.
Agama dan kesusilaan.
Nah, ini tentu hal-hal yang memperberat juga bagian dari porsi ketika kita bicara di Undang-Undang ITE pasal 33 dan 32.
Nah, kalau di Sambo kan diputus di 33 ya, dan ini juga dakwaannya di 33 dan
32 ini kan bicara tentang gangguan data atau gangguan sistem informasi.
Nah, tinggal kita lihat apakah hakim dalam pertimbangannya menilai bahwa perbuatan dari para tersangka ini.
Sudah masuk kategori di Undang-Undang ITE-nya atau tidak.
Karena bicara tentang barang bukti yang disoal itu kan masalah DVR kan.
Kemudian mengamankan barang bukti dan lain sebagainya.
Itu yang kemudian nanti akan jadi perhatian kita di pertimbangan hakim dalam konteks rasio decidendi hakim.
Kira-kira begitu Mbak Sarah, Mbak Nisa.
Oke, berarti kan memang kita melihat ada peran yang berbeda begitu ya yang dijalankan oleh para terdakwa ini.
Dan untuk dua terdakwa yang hari ini akan menjalani sidang vonis, yakni Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria, Mas Heri.
Kira-kira faktor apa saja yang bisa meringankan vonis dan bahkan memberatkan begitu untuk dua terdakwa ini? Ya. Betul.
Ya, tadi sudah saya singgung sedikit untuk hal yang memberatkan dulu ya.
Bahwa dia sebagai penyidik dianggap harusnya tahu mana yang harusnya dilakukan sesuai standar operasional prosedur.
Mana yang masuk tugas lingkup pekerjaannya dia, mana bagian yang dia harus menolak secara tegas.
Bicara tentang hal yang bertentangan dengan hukum dan lain sebagainya.
Atasan bisa punya kuasa yang begitu luar biasa ke bawahan dan bawahan tidak kuasa menolak.
Tapi dalam sisi yang lain, misalnya kemarin dimunculkan keterangan saksi dari mantan Wakapolri.
Kalau saya tidak salah ya, Oegroseno yang menyatakan yang mengetahui kultur di Polri seperti apa.
Kemudian juga mungkin mengenal Hendra Kurniawan secara pribadi begitu kan.
Kemarin juga di Sambo juga disampaikan dia pernah menindak beberapa orang.
Walaupun kita nggak tahu tindak lanjut setelah penindakan ketika dia menjabat sebagai Karopaminal kemarin itu sampai sejauh mana.
Kemudian juga melihat dari usia masa kerjanya dia yang mungkin di atas 10 bahkan 15 tahun ya.
Belum pernah misalnya ada pelanggaran etik dan lain sebagainya, mungkin juga mendapat tanda jasa.
Ini juga biasanya dimaksimalkan dalam pembelaan, dalam pledoi.
Juga diperhitungkan. Ya, tinggal bagaimana hakim ya memberikan keyakinannya untuk mempertimbangkan hal-hal tersebut atau tidak.
Karena di kasus Sambo itu sama sekali kan tidak ada hal yang meringankan.
Sehingga akhirnya putusannya menjadi maksimal kan, putusan pidana mati bukan pidana seumur hidup seperti tuntutan jaksa.
Nah, mudah-mudahan hakim arif dan bijaksana menilai sesuai porsinya.
Karena ya banyak yang disampaikan di kasus obstruction of justice ini mereka.
Ya ibaratnya menjalankan perintah atasan saja.
Misalnya di kasus Arif Rahman kalau saya tidak salah kan.
Itu kan disampaikan ketika dia melihat CCTV yang di laptopnya Baiquni.
Dia baru tahu bahwa ternyata almarhum Brigadir Joshua masih hidup saat itu.
Kemudian dia berusaha mengontak HK yang memberi perintah ke dia sebelumnya.
Itu kemudian juga dikonfirmasi ke Sambo.
Sambo katakan bahwa apakah ini siapa aja yang melihat, ternyata ada lebih dari satu orang kan.
nah itu juga dikontirmasi ke sambo sambo katakan bahwa apakah ini siapa saja yang melihat ternyata dia lebih dari satu orang kan
nah itu juga dikontirmasi ke sambo sambo katakan bahwa apakah ini siapa saja yang melihat ternyata dia lebih dari satu orang kan
Ini kan membuktikan bahwa di antara mereka, khususnya Arif Rahman itu tidak tahu menaung terkait peristiwa ini.
Nah, saya nggak tahu penilaian hakim terhadap Agus Nurpatria dan juga Hendra Kurniawan.
Apakah sama ketika dia diberikan perintah, apa substansi perintah yang dipertimbangkan oleh hakim dalam konteks fakta material ya.
Karena kan hakim ketika memberikan pertimbangan itu pasti melihat fakta material.
Dan juga peraturan perundangan yang digunakan.
Selain itu pasti nanti ada analisis sosiologis.
Yuridis dan juga filosofis.
Yang itu akan bertaut pada tiga hal.
Yaitu keadilan, kepastian hukum, dan kemanfaatan.
Kira-kira begitu, Mbak.
Ini kita juga masih menunggu ya.
Hasil dari vonis terdakwa Hendra Kurniawan.
Dan juga Agus Nurpatria.
Yang akan dijatuhkan pada hari ini.
Terima kasih sebelumnya untuk Mas Heri Firmansyah.
Ini pakar hukum pidana Universitas Tarumanagara.
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today. Sama Mbak Nisa, Mbak Sarah.